Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengatakan pihaknya sedang mengkaji ujian nasional.
Menurutnya harus ada tolak ukur dalam mencapai kompetensi yang diinginkan.
Nadiem mengatakan bahwa kurikulum yang sangat padat membuat siswa menjadi menghafal.
Bukan memahami proses belajar di sekolah.
Menurutnya sistem ujian yang berstandar nasional sampai sekarang masih merugikan siswa-siswi Indonesia.
Seharusnya ujian nasional menjadi evaluasi pendidikan bagi pihak sekolah.
Namun, yang terjadi sampai saat ini, ujian nasional masih menjadi evaluasi prestasi untuk para siswa.
Saya harus ada semacam tolak ukur. Itu penting. Ya. Nggak bisa hanya semuanya terjadi evaluasi di dalam sekolah. Tapi menurut saya secara esensi masih penting ada tolak ukur. Tapi kenyataannya sekarang, apa yang dimaksud dan makna daripada suatu tes berskala nasional adalah evaluasi terhadap sistem pendidikan, yaitu ya sekolah maupun area ya geografis.
Kenyataannya di lapangan itu menjadi tolak ukur untuk prestasinya siswa.
Inilah kesalahan yang menurut saya terjadi gitu.
Siswalah yang mungkin bisa dirugikan dan merasa dia itu gagal kalau angkanya tidak memadai dan lain-lain.
Jumlahnya itu sangat besar, kurikulumnya sangat padat.